Dan akibat banyaknya begal motor dan ternak yang disasar maling,
Pemerintah Desa Candali, Rancabungur, Kabupaten Bogor menggelar sayembara tangkap maling.
Warga yang berhasil menangkap maling di siang hari akan mendapat hadiah Rp500.000.
Sementara di malam hari hadiahnya 1 juta rupiah.
Pemandangan berbeda nampak merata di seluruh jalan masuk perkampungan.
Di Desa Candali, Kecamatan Rancabungur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Hampir di setiap sudut jalan, pemukiman hingga perkebunan,
Terbentang spanduk berisi sayembara Ramadan untuk menangkap maling.
Pasalnya, warga mengaku kesal karena hampir setiap bulan puasa.
Kampungnya menjadi langganan sasaran pencurian.
Baik maling ternak, rumah, hingga begal motor.
Bahkan dalam 2 pekan sebelum puasa saja,
Lebih dari 10 rumah warga kemalingan.
Ya, ada yang maling ayam, ada yang maling motor.
Maling duit, duit mah gak kelihatan malingnya.
Jadi kayak babi ngepet dah gitu. Terus dengan adanya Sih.
Nggak sering banget, cuman emang sekarang-sekarang ini nih.
Lagi banyak aja, lagi ada kejadian gitu selama Ramadan ini.
Nggak cuma di daerah sini, katanya di daerah Tegal juga.
Nggak cuma di daerah sini.
Kebetulan memang kemarin sebelum munggahan itu.
Di sini yang kemalingan.
Pemerintah desa setempat menggelar sayembara tangkap maling.
Bagi warga yang mampu menangkap maling di waktu malam,
Akan mendapat hadiah uang 1 juta rupiah.
Sementara warga yang berhasil menangkap maling di siang hari.
Akan diganjar hadiah Rp500.000.
Sayembara ini juga bertujuan agar warga semangat.
Melakukan ronda setiap saat.
Di desa kami ini, Desa Candali ya.
Beberapa tahun yang lalu.
Setiap bulan puasa.
Itu rawan sekali.
Sekali pencurian dan pembegalan.
Jadi kami dari pihak desa dan aparatur RT dan RW.
Kerjasama bagaimana setidaknya mengurangi.
Sayembara tangkap maling ini berlaku untuk warga di 17 RT.
Yang tersebar di sejumlah perkampungan Desa Candali.
Muhammad Juanda, Bogor.